Pilgub Sumut berpeluang diikuti tiga pasangan calon setelah Majelis Pimpinan Musyawarah Sengketa Pilkada Bawaslu.
Memerintahkan KPU membatalkan surat keputusan tentang penetapan calon gubernur dan wakil gubernur.
Yang telah menggugurkan Jopinus Ramli Saragi dan Ance Selian.
Namun, keputusan itu tidak langsung membuat JR Saragih Ance Selian jadi calon.
Karena ada perintah bagi kedua pihak yang bersengketa bersama-sama melegalisir ulang ijazah SMA.
Ke Dinas Pendidikan Kota asal sekolah JR Saragih yang sudah tidak beroperasi.
Sidang musyawarah sengketa pilkada yang dipimpin Hardi Munte.
Digelar di kantor Bawaslu Sumatera Utara, Jalan Adam Malik, Sabtu malam.
Mengabulkan gugatan JR Saragih Ance Selian sebagian.
Majelis pimpinan sidang memerintahkan KPU Sumatera Utara membatalkan.
Surat keputusan yang menetapkan pasangan calon beberapa waktu lalu. Pertama.
JR Saragih dan KPU Sumatera Utara juga diperintahkan.
Ke Dinas Pendidikan Kabupaten Kota tempat asal sekolah JR Saragih. Paling lama 7 hari kerja sejak keluarnya keputusan Bawaslu Sumatera Utara. Keputusan itu disambut gembira JR Saragih Ance Selian yang menghadiri sidang putusan. Ijazah saya perlu diketahui sudah mempunyai kekuatan hukum dan sudah diputuskan oleh Mahkamah Agung. Tentu tidak ada halangan untuk meleges kembali karena sudah ada putusan dari Mahkamah Agung. Dengan ijazah yang telah dilegalisir itu,
Bawaslu memerintahkan KPU Sumatera Utara menerbitkan surat keputusan baru.
Yang menjadi peluang bagi JR Saragih Ance Selian menjadi kandidat ketiga.
Yang akan mengikuti pemilihan gubernur Sumatera Utara.
Putusan Bawaslu Sumut ini didasarkan pada pertimbangan adanya sejumlah kesalahan.

Dilakukan KPU Sumatera Utara beberapa waktu lalu.
Di antaranya, mereka langsung menyatakan fotokopi ijazah JR Saragih tidak memenuhi syarat.
Padahal keabsahan ijazahnya belum terkonfirmasi.
Selain itu, KPU Sumatera Utara seharusnya bertindak sesuai Permendikbud.
Nomor 29 Tahun 2014 terkait legalisasi fotokopi ijazah sekolah yang sudah tutup.
Berdasarkan aturan, legalisasi itu ternyata merupakan kewenangan.
Dinas Pendidikan Kabupaten Kota.
Menyikapi putusan itu,
KPUD Sumatera Utara masih akan mempelajari putusan Bawaslu.
KPU Sumatera Utara juga menilai putusan legalisir ijazah ke kabupaten kota.
Tidak pernah dimintakan oleh mereka dan JR Saragih Ance Selian.
Nanti kami pelajari dulu karena salinannya kan belum kita dapatkan.
Jadi belum bisa kita baca secara keseluruhan.
Ada 7 poin tadi, kalau salah 7 poin.
Jadi menunggu salinannya ya.
Jadi kami nanti masih menunggu itu untuk menyampaikan.
Lakukan tindak lanjut.
Musyawarah penyelesaian sengketa pilkada ini sudah berlangsung.
Sejak Selasa 20 Februari lalu.
Sidang ini digelar setelah JR Ance memohonkannya ke Bawaslu Sumatera Utara.
Beberapa waktu lalu.
Permohonan itu dibuat karena KPU Sumatera Utara.
Menyatakan mereka tidak memenuhi syarat.
Sehingga hanya menetapkan dua pasangan calon.
Yakni Edi Rahmayadi Musa Rajekshah dan Jarod Saiful Hidayat Sihar Sitorus.
KPU menyatakan mendapati permasalahan pada legalisasi fotokopi ijazah SMA JR Saragih.
Meski JR memegang surat yang ditandatangani.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Yang mengabsahkan fotokopi ijazahnya.
KPU Sumatera Utara mendapat surat yang ditandatangani.
Sekretaris Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Yang menyatakan mereka tidak pernah melakukan legalisasi.
Terhadap fotokopi ijazah JR Saragih.
Agus Supratman, Medan.